Sebelum kalian pulang ada yang mau aku minta dari kalian.
Za, Ra, aku mohon kalian jangan berpisah ya.
Ayah.
aku harus impater
Aku turut berduka cita ya.
Lagian ngapain sih ke kuburan lagi?
Ya ini kan udah sore.
Aida belum juga pulang.
Aida tuh urusan gue.
Udah mendingan lu pulang aja sana.
Yang punya ide ke sana kan gua.
Udah deh, mending lu jaga warung.
Gue yang cari Aida.
Mau ngapain kamu ke kuburan itu?
Mau cari cewek kuntilanak itu lagi ya?
Sembarangan ngatain
Lu tuh mesti nggak.
Kamu kenapa sih peduli banget sama Aida?
Fokus sama dendam.
Tania kan sudah berhasil kamu ajak kenalan.
Terus kelanjutannya gimana?
Tadi Tania ada kan di pemakaman itu?
Ya aku nggak tahu, Bu.
Aku nggak merhatiin dia ada apa enggak.
Nama itu terus yang kamu sebut.
Mau muntah Ibu dengar namanya.
Kamu tuh benar-benar gak ada gunanya, Aksan.
Gak ada gunanya.
Ngapain sih kamu peduli sama wanita murahan itu?
Tania yang jadi tujuan utama kamu malah kamu gak perhatiin.
Kamu tuh keterlaluan, Aksan. Keterlaluan!
Bu, Ibu tenang dulu dong.
Bu, Ibu tenang dulu, Bu.
Namanya juga lagi acara pemakaman, Bu.
Semua orang lagi berduka.
Aku juga nggak mungkin mikirin yang aneh-aneh.
Aku juga nggak mikirinnya malas dendam.
Karena aku juga punya perasaan.
Kamu tuh memang benar-benar nggak ada gunanya, Aksan.
Kamu kan satu-satunya milik ibu.
Kamu satu-satunya anak ibu.
Kalau bukan kamu yang balesin dendam ibu.
Yang balesin dendam keluarga kita.
Kamu lebih sayang sama perempuan murahan itu yang baru kamu kenal.
Kamu gak sayang sama ibu yang udah membesarkan kamu dari bayi.
Dan ibu juga pasti tahu kan akan hal itu.
Aku nggak mungkin memperduakan ibu.
Karena ibu adalah ibu kandung aku.
Aku pasti akan berusaha nyenengin hati ibu.
Tapi mungkin caranya aku berbeda dengan ibu.
Ibu udah bikin kamu perang batin.
Kamu pasti takut kalau durhaka sama ibu.
Padahal ibu bukan ibu kandung kamu.
Tapi aku juga nggak boleh merasa bersalah.
Kamu sudah aku asuh sejak kecil, Aksan.
Jadi sudah jadi tanggung jawab kamu juga untuk membalaskan dendamku.
Pada Laras dan keluarganya.
Aku mau di sini aja, aku mau temenin Bapak.
Kamu beneran gak apa-apa, Da?
Iya, aku nggak apa-apa kok, Ra.
Sebenarnya aku hanya bingung aja.
Aku nggak tahu gimana jelasin semuanya sama bapak nanti.
Aku yakin Bapak pasti sedih banget.
Tapi udahlah, nggak apa-apa, itu biar aku pikirin nanti.
Yaudah kalian pulang aja.
Ya udah, kalau kamu ngerasa nggak perlu ditemenin, kita juga nggak maksa kok.
Ya udah, makasih ya.
Sebelum kalian pulang ada yang mau aku minta dari kalian.
Za, Ra, aku mohon kalian jangan berpisah ya.
Ada di tengah-tengah kalian buat aku ngerasa bersalah banget.
Dan aku rasa apa yang aku alamin hari ini juga udah cukup membuat aku sedih.
Kenapa Lila tadi ngejar-ngejar aku?
Apa yang mau dia bicarakan sama aku?
Dan aku, kenapa aku mesti lari?
Kenapa aku mesti takut ketemu dia?
Lila, tadi kamu ngejar-ngejar aku sampai di mana?
Aku baru dapat kabar baik dari Indira.
Mamanya Aida meninggal, Pa.
Siapa suruh rebut cowok orang?
Sekarang mamanya yang direbut ke alam baka.
Dipikir-pikir waktu itu aku ketemu Lila pertama kali waktu aku mau samperin teman Indira yang namanya Aida itu.
Ya seperti biasanya, bodohnya si Indira itu kumat, Pa. Bukannya dia nyukurin, malah mau ngelayat.
Aku.
aku ingin melayat
Lila gara-gara kamu.
Aku jadi kacau seharian ini.
Moga-moga aku gak ketemu dia lagi.
Suster, keadaan bapak saya gimana, Suster?
Sudah lebih stabil, Mbak. Tapi ayah Mbak belum sadar.